Juru bicara tim kampanye nasional Joko Widodo Maruf Amin.
Arya Sinulingga meminta DPR tidak memberi gaji dan tunjangan hari raya.
Kepada anggota DPR dari fraksi Gerindra.
Karena berasal dari pajak yang dibayar oleh rakyat Indonesia.
Pernyataan ini menanggapi seruan Wakil Ketua Umum Gerindra Arief Poyuono.
Kepada pendukung calon presiden Prabowo Sandi.
Agar tidak perlu mengakui pemerintahan hasil Pilpres.
Dengan tidak membayar pajak.
Gerindra karena Gerindra meminta masyarakat tidak membayar pajak. Menurut Arya, Arief Poyuono dan anggota DPR dari fraksi Gerindra juga sebaiknya tidak melalui
Yang dibangun pemerintah dari pajak masyarakat seperti
Konsekuensi dari pernyataan agar masyarakat memboikot pembayaran pajak. Tentu saja. Yang pasti yang pertama, kalau gitu kita minta DPR RI jangan kasih gaji kepada anggota DPR dari Gerindra, fraksi Gerindra. Dan juga jangan dikasih THR. Karena dia
Hidup dari pajak. Baik wakil ketuanya sampai bawah-bawahnya jangan dikasih gaji. Dan seluruh staf pendukungnya jangan dikasih gaji. Tolong ya, ingatkan Sekretariat DPR RI dan MPR RI.
Jangan membayar gaji.
Anggota fraksi dari Gerindra.
Dan seluruh staf pendukungnya.
Termasuk THR, karena THR minggu depan udah cair.
Bukan saya nggak kasihan.
Tapi karena ternyata Gerindra.
Meminta supaya tidak bayar.